Ini Partai Demokrat mengeluarkan slogan Demokrat Siap.
Ketua Kogasma Agus Yudhoyono bercerita kepada CNN Indonesia tentang bagaimana kesiapannya.
Dan apa perintah dari sang ayah jelang pemilu 2019 ini?
Dalam pemilu 2019, Partai Demokrat mendapatkan nomor urut kuadrat.
Dari nomor urut mereka dalam pemilu tahun sebelumnya, yakni nomor 14.
Dan untuk mempersiapkan strategi apa saja yang nantinya akan dilakukan oleh Partai Demokrat.
Jelang pemilu 2019 kita akan langsung tanyakan kepada ketua dari Komando Tugas Bersama.
Atau Kogasma, yakni Agus Harimurti Yudhoyono.
Selamat malam, Mas Agus.
Selamat malam, apa kabar semuanya?
Mas Agus, langsung saja ini mengenai strategi dari Partai Demokrat sendiri.
Mendapatkan nomor urut 14.
Tampaknya ini sebenarnya sudah merupakan satu, sudah ada wangsit.
Atau sudah ada persiapan sebelumnya atau ini mengagetkan sebenarnya untuk Demokrat?
Betul Fani, kita juga sebetulnya kita selalu menganggap semua nomor baik.
Tapi ada getaran di hati sebelum saya berangkat ke KPU tadi.
Untuk mendapatkan nomor yang benar-benar pas dengan slogan kita.
Kebetulan slogan Demokrat sampai dengan hari ini dan untuk 2019 adalah Demokrat Siap.
Saya ulangi, Demokrat siap, sehingga kalau siap itu S, I, dan A-nya diganti 14 baru P.
Dibaca siap, itu kayaknya pas banget.
Nah, itu mungkin dipas-paskan oke, tetapi bagi saya ini adalah sebuah
Bentuk simbol yang baik bagi kami dan tentunya yang lebih penting lagi adalah perjuangannya.
Bukan di nomornya tapi perjuangannya.
Tetapi Demokrat siap untuk bersama-sama rakyat berjuang mendengarkan aspirasi mereka.
Dan pada akhirnya kalau kita sukses di 2019, mudah-mudahan Demokrat bisa berkontribusi.
Lebih luas lagi untuk mesejahterakan rakyat, termasuk membuat Indonesia semakin aman dan damai.
Adil, sejahtera, dan juga maju mendunia.
Siap, Mas. Nah, ini pertanyaan selanjutnya, Mas, yang menjadi pertanyaan khususnya dari masyarakat ya.
Apakah ini berarti Mas Agus sudah juga secara positif fix masuk dalam internal Partai Demokrat atau seperti gimana, Mas?
Ya, Kogasma atau Komando Tugas Bersama, panjangnya adalah Komando Tugas Bersama Pemenangan Pemilu 2019 Partai Demokrat.
Ada sebuah task force, sebuah satuan tugas yang memang dibangun secara khusus untuk bisa menyukseskan Demokrat di tahun 2019.
Baik itu di tingkat pusat, provinsi maupun kabupaten kota, termasuk di tahun 2018 ini kita tahu ada pemilihan kepala daerah serentak.
Kita juga mengupayakan agar banyak menangnya di sana sini dan pada akhirnya kita menentukan capres dan cawapres.
Mudah-mudahan itu semua.
Semua bisa kita lakukan secara paralel bersamaan karena nanti akan serentak semuanya, maka sangat membutuhkan stamina, energi, dan juga pikiran.
Inilah kami harus membangun sinergi. Saya dengan Pak Sekjen, dengan Mas Ibas harus bersinergi, berkolaborasi dengan semua kader Demokrat di mana pun.
Dan tentunya saya mengajak seluruh rakyat Indonesia termasuk generasi muda agar benar-benar terlibat langsung aktif dalam berpolitik karena ini adalah politik untuk tujuan yang baik untuk negara kita yang kita cintai.
Terakhir Mas Agus nih, dalam malam pengundian nomor urut ini kan seluruh ketua umum dari parpol-parpol yang hadir.
Ini kecuali dari Bapak Susilo Bambang Yudhoyono yang diwakilkan oleh Mas Agus dan juga Mas Ibas.
Apakah ini menjadi sebuah permintaan khusus dari Bapak atau simbol bahwa memang saat ini Pak Susilo Bambang Yudhoyono ini mempercayakan untuk ke depannya tugas-tugas dari Partai Demokrat menjelang pemilu 2019 ini dialamatkan kepada Mas Agus dan juga Mas Ibas khususnya?
Demikian, artinya selain Pak SBY dan Ibu Ani saat ini sedang di luar kota.
Jadi memang mendelegasikan tugas ini kepada kami bertiga.
Dan tentunya semangat yang dibangun oleh Pak SBY dan keluarga besar Partai Demokrat adalah regenerasi, kaderisasi.
Sesuai juga dengan apa yang diamanatkan oleh salah satu founding fathers kita, Bung Hatta, yang mengatakan pemimpin sejati adalah ia yang menyediakan penggantinya.
Yang mempersiapkan generasi penerusnya.
Saya tidak mengatakan kami berdua yang akan kemudian menjadi wajah Demokrat ke depan, tetapi kami menjadi bagian dari kader-kader lainnya.
Kami punya kader-kader yang baik, yang teruji, yang memiliki kapasitas dan integritas.
Kami ingin bersama-sama.
Kemarin, Fani, saya menyampaikan di depan seluruh kader bahwa kita senang di sana sini ada Superman, tetapi yang kita butuhkan adalah super team.
Kami ingin membentuk sebuah super team yang bekerja dengan solid.
Efektif dan mudah-mudahan mencapai tujuan kita yang baik.
Tidak akan ada kemenangan tanpa ada super team ya Mas Agus ya. Siap.
Terima kasih Mas Agus waktunya.
Demikian sedikit sekelumit dari kesiapan Partai Demokrat sendiri untuk mempersiapkan diri jelang pemilu 2019.
Kita harapkan saja memang Partai Demokrat bersama dengan 13 parpol lainnya nantinya akan.
Menghadapi kontestasi pemilu 2019 mendatang.
Fani Imaniar, Jakarta.